Tak hanya kebahagiaan pernikahan pasangan Kaesang Erina yang menyita perhatian publik.
Momen foto bersama dengan pengantin juga ramai diperbincangkan di jagat dunia maya.
Bagaimana tidak, pasalnya momen lucu terekam saat rombongan kerabat ibu negara naik ke atas pelaminan dan melakukan sesi foto bersama.
Saking kompak dan hebohnya, mereka malah menutupi kedua mempelai.
Jokowi pun tampak hanya tersenyum meskipun dirinya juga ikut terhalang oleh rombongan.
Bahkan Kaesang terlihat sampai harus berjinjit.
Ibu Iriana pun akhirnya berpindah posisi ke tengah agar para rombongan kerabat alias bestinya ini bisa ikut berfoto bersama.
Mungkin karena terlalu ikut terbawa suasana bahagia ya.
Tak hanya rombongan para besti Ibu Iriana,
Rombongan para menteri dari Kabinet Indonesia Maju juga tak kalah heboh.
Dalam melakukan sesi foto usai bersalaman dengan kedua mempelai.
Mengenakan seragam beskap abu-abu lengkap dengan belangkon.
Mereka tampak kompak melakukan pose ke arah kamera dengan senyum semeringah.
Dan menampakkan jari yang membentuk love sign finger heart.
Atau di kalangan anak muda dikenal dengan istilah pose sarange.
Tingkah lucu yang tak kalah menyita perhatian publik adalah momen lucu saat Sedah Mirah.
Dengan gemasnya mencium sang adik Panembahan Al-Nahyan.
Keduanya pun terlihat kompak tertawa.
Momen mengemaskan anak dari Bobby Nasution dan Kahiyang Ayu ini terekam.
Pada saat prosesi tasyakuran atau resepsi yang berlangsung pada malam hari.
Di depan ruang tunggu Pura Mangkunegaran.
Panembahan Al Nahyan juga mencuri perhatian saat upacara ngunduh mantu dan tasyakuran.
Pernikahan Kaesang dan Erina di Pura Mangkunegaran Minggu pagi.
di saat cucu cucu jokowi menggunakan kata kata yang berbeda dan berbeda dengan anak anak yang berada di dalam rumah

Dari Kahiyang, Bobby ini hanya menggunakan kaos singlet berwarna putih dan celana pendek dengan warna yang sama.
Tingkah pola Nahyan semakin mengemaskan saat ia memegang botol susu sambil berdiri di pelaminan.
Tingkah Jan Ethes juga tak kalah lucu.
Momen terekam saat ia berada di belakang Presiden Joko Widodo.
Saat itu, Ibu Iriana menyebar udik-udik berupa butiran beras dan uang logam di pelataran Loji Gandrung.
Jan Ethes justru mengambil kembali uang logam yang telah disebar.
Satu persatu uang logam ia pungut dan diberikan kepada Gibran dan juga Selvi.
Presiden Jokowi yang berada di depannya melihat aksi Jan Ethes justru tertawa.
Kegiatan memunguti udik-udik itu pun tidak hanya dilakukan oleh Jan Ethes.
Namun Kahiyang Ayu putri dari Presiden Joko Widodo dan suaminya Bobby Nasution.
Serta Gibran Rakabuming Raka dan istrinya.
Tim Liputan CNN Indonesia.